Vietnam. Nah, hari ini hari Jumat. Hari Jumat, ikanku habis.
Ada lagi ikanku, hilang dia. Tak tahu kapal dari mana, kapal perang. Entah kapal Amerika atau kapal
Cina, kami pun tidak tahu karena kami takut juga mau mendekat, nanti ditembak dor, matilah kami.
Ratusan kapal ikan Vietnam hingga sejumlah kapal ikan Coast Guard dan riset Cina terdeteksi masuk.
Ke wilayah Laut Natuna Utara. Intrusi kapal asing ini terjadi di wilayah ZEE Indonesia.
Yang masih sengketa dengan Vietnam. Lalu di perairan yang beririsan dengan
Klaim 9 Dash Line Cina hingga di bawah landas kontinen RI.
Kapal-kapal tersebut diduga melakukan pelanggaran ilegal, unreported,
Regulated Fishing serta hak berdaulat RI. Dari laporan Indonesia Ocean Justice.
Initiative (IOG) berdasarkan data citra satelit dan Automatic Identification System. Keberadaan
Kapal ikan Vietnam dalam cakupan wilayah 110 km persegi marak terjadi sejak
Maret hingga September 2021. Intrusi kapal ikan Vietnam paling tinggi terjadi pada April 2021.
Yang mencapai 100 kapal. Kalau unitnya banyak juga lah, ratusan unit dia pakai tarik pukat, berjalan terus.
Sekarang kita udah nelayan banyak yang ngeluh tuh lah makanya. Udah cari payah, ikannya nggak.
Ada lagi, pendapatan pun udah menipis kok. Kalau nelayan asing itu kayak Vietnam tuh kayaknya terhambat banget.
Pasti jumpa, cuman kami malas aja ngambil video yang gitu. Masalahnya kami ngambil videonya pun masuk ke.
Facebook misalnya, media misalnya, nggak ada tindak lanjutnya, percuma aja. Anda bilang kapal Cina itu masuk tuh.
Mulai Agustus itu ya Pak, itu emang terpantau dari Agustus oleh nelayan. Emang betul. Emang betul. Akhir Agustus. Dia orang tuh.
Pindah-pindah, misalnya satu minggu ini di titik ini, satu minggu ke depannya ke titik ini lagi, begitu pindah-pindah.
Selain kapal ikan Vietnam, kapal ikan Coast Guard Cina, serta kapal riset Cina Haiyang
Z10 dan Yuan Wang 6 juga terdeteksi masuk ZEE hingga landas kontinen RI. Kapal Coast Guard Cina.
Terpantau berada di sekitar drilling rig Clyde Bordeaux, Blok Tuna sejak awal Juli 2021, serta
Mengawal kapal riset sejak awal September hingga Oktober 2021. Kapal riset Yuan Wang 6 terdeteksi.
Mandir 42 jam pada 13 sampai 15 Oktober 2021. Tentu saja hal ini sudah dideteksi lebih awal ya. Jadi
Yang mendeteksi awal juga unsur kita dari TNI Angkatan Laut terutama, di mana kapal riset.
Atau survei Cina ini pada saat berada di landas kontinen Indonesia, itu kapal yang
Lizzie Sihao ya namanya. Kehadirannya sejak 31 Agustus sudah dimonitor, dipantau gerakannya. Kita selalu
Hadir di sana. Jadi untuk menjamin keamanan di sana ya kita selalu hadir dan kita setiap.
Kali mendeteksi adanya kapal-kapal pemerintah asing, ya kita dekati, kita mengikuti.
Terus ke mana gerakannya, sehingga nelayan tidak perlu khawatir ya. Dan juga kapal-kapal tersebut tidak.
Mengganggu nelayan kita, belum pernah ada yang laporan kalau diganggu oleh kapal asing. Bahkan.
Kita juga sudah komunikasi dengan kapal itu. Intinya kapal itu supaya segera meninggalkan.
Wilayah Indonesia. Tapi dia bersikeras bahwa itu laut internasional, boleh melaksanakan lintas damai.
Nah, tapi ini masih kita selalu bayangi, intinya yang penting kita hadir di situ. Ibaratnya hadir.
Bahwa itu wilayah kita loh. Pembentukan Kabupaten Natuna itu Undang-Undang 53 tahun
1999. Nah, itu kan Natuna kan berbatasan langsung dengan negara Vietnam, kemudian Kamboja, Malaysia.
Brunei dan segala macam lah. Kemudian sambil berjalan, itu tahun 99 itu undang-undangnya. Sambil berjalan.
Keluar lagi Undang-Undang Otonomi Daerah 23 tahun 2014. Nah, itu Natuna berbatas tidak punya laut. Jadi
Batasannya kan darat saja. Nah, dari sisi pantai ke 12 mil itu milik provinsi, kemudian di atas provinsi itu milik
Negara. Oke. Artinya adalah Natuna tidak punya wewenang di laut. Kita hanya mengurus sisi darat.
Saja. Lagi narik, Vietnam lagi narik. Kami tidak bisa terlampau dekat karena kami ngambil video ini, takut dikejar.
Kalau harapan nelayan Natuna ini memang orang-orang kapal-kapal asing itu jangan disamakan kita.
Sama-sama cari tempat kita kan. Dari dulu tuh udah dilarang, itu sampai sekarang kok masih ada aja.
Malah nambah-nambah banyak-banyak kapalnya. Pengennya kayak Bu Susi kemarin di Laut Natuna aman.
Kalau kayak gini kan.
Gimana? Ya emang waktu operasinya emang bisa kerja, cuman sakit hati aja sama instansi terkait.
Ya kan. Adalah Pemda kasih bantuan untuk nelayan pinggiran. Diperketatkan untuk jaga supaya ikan-ikan.
Di Laut Natuna ini lebih mudah kami cari. Semoga Bu Susi kembali lagi dan para nelayan ini damai.
Bisa patroli ditingkatkan supaya kami nelayan aman kerja.
Kalau enggak, kami sebagai nelayan tuh selalu dikejar-kejar oleh kapal asing.